Serbu diskon hanya di Motion Pay. Nggak mau, Bang. Jam.
Sekarang zaman kemajuan, kambing.
Tapi bisa beranak. Lah, kok bisa begitu?
Gitu, Bang. Kalian pakai apa? Pakai jarum.
Lo lihat no, hah? Sampingnya Bang Rojak.
Kawin beranak terus. Ntar lame-lame orang.
Siapa dong? Ini panitia.
Ah, iya. Wah, lagi latihan nih.
Iya, supaya lancar mainnya.
Bagaimana? Udah siap semuanya?
Siap, siap, udah siap.
Mudah-mudahan bisa bermain lebih baik lagi.
Maklum, ini untuk menghibur.
Turis-turis asing yang nginep di hotel.
Insya Allah, saya pesen wanti-wanti anak buah saya.
Ayo di dalam aja yuk.
Kita mau main di hotel.
Tapi aja nyolong sendok.
Enak aja lu ngomong sondok.
Wah, tambah parah kowe.
Silakan duduk, Pak.
Ini ada tambahan uang muka.
1 juta lagi.
Berarti Bapak sudah terima 1,5 juta.
Sisanya 1 juta lagi.
Saya bayar setelah pementasan, oke?
Kok cuma 1 juta?
Bukan 1,5 juta.
Kan panggilannya 3 juta.
Kan yang gopek buat komisi, Bang.
Abang lupa.
Lupa. Iya.
Bapak teken di atas kwitansi ini.
Kok 4 juta?
Kan panggilannya 3 juta.
Saya jadi nggak ngerti deh.
Abang bego lagi deh tuh.
Kan yang 1 juta buat beli paslin, Bang.
Biar jalannya licin.
Abang Telmi.
Baik kalau gitu.
Jangan lupa minggu depan.
Dan usahakan, Pak, jangan sampai telat.
Anak buah saya.
Saya suruh tepat waktu.
Ya enggak, semua saya suruh si ini.
Siapa namanya? Si Jantuk.
Yang penting beres. Pokoknya beres udah.
Oke, kalau begitu.
Sampai minggu depan.
Iya, terima kasih.
Duit dari mana?
Hah? Duit apaan nih?
Duit persekot main gambang minggu depan.
Mendingan lu pegang sendiri aja dah.
Kenapa sih, Nyak?
Lu kolot bener sih, Nur.
Kagak deh ah.
Kagak. Eh, tahu nggak?
Dulu nyanyi dilarang.
Sama kakek nenek lo.
Jadi panjak lenong.
Malah lu pade.
Tar dulu nya. Nya.
taruh dulu tuh nyak
Bagaimana budaya Betawi bisa lestari kalau begini?
Daripada kita nipu.
Emang nyak lu begitu.
Namanya juga orang dulu.
Tapi Babe terangin dong minyak biar dia ngerti.
Emang duit ngamen nggak halal?
Udah deh kalau begini.
Duit lu serahin si Jantuk.
Suruh pegangin buat anak-anak pemain gambang.
Biar semua dia yang atur deh.
Lah apa Bang Mamat nggak ngawasin anak-anak main, Bang?
Nggak usah, dia udah ngerti, ya.
Cepet sana sampai.
Gara-gara.
Madu. Bukan. Kalau emang udah nggak ada lagi yang ngawinin kambing, lebih baik si beken dijual aja, Bang. Kita beliin.
Kambing perempuan kan bisa beranak, Bang. Ngomong seenaknya aja lo. Lo aja gue jual, mau lo? Mau
Lo gue jual? Nggak mau, Bang. Zaman sekarang zaman kemajuan. Kambing, sapi, nggak usah kawin, tapi bisa beranak.
Lah kok bisa begitu, Bang? Kawin pakai apa? Pakai jarum. Lo lihat no, hah? Sapinya Bang Rojak. Kagak kawin.
Kawin beranak terus. Ntar lame-lame orang bisa begitu dong. Ya bisa jadi. Ntar tuh anak bapaknya.
Siapa dong? Pak Jarum. Oh, ah, gelap. Emang gue pikirin. Keramat apa di Kali Angke?
Siang, malam, Mpok, saya tumisin. Tumisin apa tangisin ya? Ah, tumisin aja.
Dededereng. Assalamualaikum. Nah, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang gue budak.
Kebeneran lu datang. Iya, Pak. Katanya lu pinter ngurut. Coba urut kepala gua, leher gua. Iki urusan.
Apa toh kok tahu-tahu suruh mijet? Urusan belakangan, yang penting lu ngurut dulu. Kalau kata emak
Gua salah bantal apa katanya? Duh. Yo bantalan karung wae. Wae, wae, ayo pijitan.
Ya, kagak enak amat urutan lu. Kak ini nih, ini sini nih, sini nih. Oh. Golek gratisan. Golek sih gratis, wayang kulit aja bayar sini.

Itu lubang jantung. Iya, tapi di sini nih. Ini lu kagak enak amat pijitan lu. Katanya capek, piye toh kok.
Bingung kayak ah. Ya lu mijitnya agak enak. Ide ya. Putus, patah, mencret, gila, gila. Bukan begitu. Lu bagaimana?
Katanya pernah ngurut. Lah ya itu enak toh. Ya bukan begitu caranya nih. Kalau katanya sakit leher, nih.
Dipencet ini nih, nih, nih, nih, tuh, tuh, tuh, tuh, ya kan? Ya, itu, tuh, ini diuyek-uyek, sini, tuh, tuh, Di sini nih. Sini loh, Bang. Nah. Nih, tuh, tuh, ya kan, enak kan? Sini, Bang.
Ini. Ini capek kok, Bang ya. Lah jadi ya jadi keenakan lu. Lah gue yang minta dipijit jadi parahan.
Sakitnya. Lah kan gantian. Ya. Ada apa lu ngomong-ngomong, mari? Nganu. Disuruh Bang.
Mamat nyerahin duit buat Bang Jantuk. Lah, ini duit diserahin gua, emang dia kagak mau pergi? Enggak.
Ini suruh nyerahin anak-anak main gambang, teman-teman. Oh, gua yang ngatur. Bang Janto yang
Ngatur soalnya Bang Mamat nggak bisa ikut. Bisa masalah itu mah gua. Kalau urusan ngatur duit mah.
Juta setengah. Oh, nggak bohong lu kan? Ya enggak toh, Bang. Ntar lu udah pirit duluan lagi. Ora.
Wani tuh aku. Ah. Jangan, nggak boleh. Oh, bener. Akeh ya. Bener banyak. Akeh duit. Banyak itu loh. Iya, banyak. Lah yo akeh. Nah. Ya, bilangin.
Bang Mamat. Urusan duit beres, gue yang ngatur. Iya, Bang. Ya, ngomong-ngomong lu kagak makan dulu. Mangan. Iya. Bang. Mangan apa? Ya, gue
Juga belum makan tapinya. Belum makan kok nawarin orang. Ya, sekarang gini aja dah.
Nih. Nih lu pegang 30 nih buat ongkos. Iya. Ya. Kok cuman 30 toh, Bang? 30. Lah iya 30 kok cuman 30.
Ya, udah bagus. Lu kan dia ilah saudara kagak, anak kagak, bini kagak, kampung kagak. Segitu juga.
Cukup. Nah, itu kan banyak. Jadi nggak cocok nih sama lu 30. Kurang no. Nih, lu gua ambil 20 lu, jadi lu 10 aja.
Cocok kalau begini mah kali kan. Kok malah nemen toh, wah. Aku ya udah, aku pulang dulu. Udah dikasih 30 kagak.
Cocok yang 20. Gua ambil baru terima. Ya. Rezeki. Woles di sini baru.
Mudah-mudahan ngimpinya juga lain kalau megang duit mah.
Sidik kok nggak ke rumah sakit? Enggak, Sidik nunggu rumah. Lagian tadi di sekolah Sidik ulangan.
Dik, ntar kalau mak pulang bilangin ya. Mpok.
Saya pengen ikut besuk, jangan nggak dibilangin, ya? Iya, Pok.
Maafin gue deh. Apa lu panjul?
Hah? Lu?
Kok sampai berdarah begini jidat lu? Siapa yang ngajak begini nih? Hah?
Sidik. Hei, anak setan. Lu apain anak gue ini, ha?